Saudara, seorang remaja di Bekasi, Jawa Barat.
Tewas setelah sepeda motor yang dikendarainya.
Di bahu jalan. Kecepatan korban.
Yang tinggi dan lokasi yang minim.
Kecelakaan membuat warga sekitar dan
Pengendara lain menjadi geger.
Di mana seorang remaja pria.
Tewas di lokasi akibat menghantam.
Seorang korban lain, yakni remaja putri.
Yang dibonceng korban mengalami.
Yang berboncengan melaju dari arah timur.
Bekasi, Jawa Barat. Diduga karena
Laki satu dan perempuan satu.
Alhamdulillah masih bisa diselamatkan.
Dia kagak nyalain lampu belakang.
Tahu ngebut tahu pelannya saya kurang tahu deh.
Dari jarak 100 meter.
Terdengar suara kenceng banget, jeder aja.